Indonesia meyakini rupiah akan bergerak menguat terhadap dolar Amerika Serikat.
Gubernur BI mengatakan perbaikan tersebut berdasarkan fundamental ekonomi yang menguat belakangan ini.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Gubernur Bank Indonesia Periwarjo mengatakan,
Meskipun secara fundamental rupiah masih melemah terhadap dolar Amerika.
Potensi penguatan masih bisa terjadi melalui perhitungan fundamental.
Ia mengungkapkan beberapa faktor atau indikator fundamental yang masih menguat dilihat dari beberapa faktor.
Pertama adalah inflasi yang masih terjaga rendah hingga pertengahan tahun.
Dan berdasarkan survei pemantauan harga BI hingga pekan kedua bulan Juli,
Inflasi Juli 2018 sebesar 0,23% secara bulanan.
Sedangkan secara tahunan inflasi tercatat 3,14%.
Faktor kedua, pertumbuhan ekonomi kuartal kedua 2018 yang diprediksi.
Mendekati 5,2%, tetap lebih tinggi daripada kuartal pertama.
Faktor ketiga, modal masuk atau capital inflow yang membaik.
Sehingga mendorong kepercayaan investor.
Di antaranya investasi pada surat berharga negara.
Periode 2 sampai 12 Juli yang tercatat mencapai 7,1 triliun rupiah.
Keempat, likuiditas dolar Amerika di pasar keuangan domestik dari korporasi.
Yang rata-rata sudah 500 sampai 600 juta dolar Amerika per hari.
Sehingga mencukupi kebutuhan dan juga mengurangi tekanan.